Upaya mencari keadilan. Rabu sore, sebanyak 50 orang perwakilan korban dan keluarga korban yang meninggal berkumpul di posko tim gabungan Aremania untuk berangkat ke Jakarta. Mereka terpaksa
Berangkat ke Jakarta karena menilai penanganan kasus tersebut lamban dan mereka belum mendapatkan keadilan atas.
Insiden tragedi Kanjuruhan. Nantinya di Jakarta mereka akan mendatangi 4 instansi, yakni Komnas HAM, KPAI, Komisi DPR RI, dan Bareskrim Mabes Polri untuk mengadu dan menuntut keadilan.
Sesuai jadwal, perwakilan korban dan keluarga korban tragedi Kanjuruhan ini
Seharusnya berangkat pada hari Rabu pukul 5.
Waktu Indonesia Barat.
Diduga karena adanya intimidasi, pemberangkatan pun tertunda.
Tim kuasa hukum mengakui ada pihak eksternal yang menghambat bus untuk menjemput korban dan keluarga korban yang akan berangkat.
Tim kuasa hukum juga menyatakan aparat kepolisian dari Polda Jawa Timur sempat datang ke posko tim gabungan Aremania.
Meminta agar perwakilan korban dan keluarga korban tidak berangkat ke Jakarta.
Namun cukup membuat laporan ke Polda Jawa Timur.
Namun permintaan itu
Kemarin bahwa kita akan berangkat tepat pada pukul 3 sore ini.
Dan kita melakukan briefing jam 1.
Tetapi ada beberapa pihak-pihak tadi.
Kita nggak paham ya apa kemudian dari pihak-pihak eksternal.
Karena tadi bisnya kayaknya sulit untuk didatangin kan gitu.
Padahal kan sudah siap semua sebenarnya dari kemarin.
Begitupun hari ini.
Meski sempat terhalang,
Perwakilan korban dan keluarga korban yang didampingi tim kuasa hukum dan Aremania.
Berangkat ke Jakarta pada pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Dengan menumpang dua bus.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.